Pasangan suami istri berinisial ABF dan W digiring oleh petugas ke hadapan awak media di halaman.
Markas Polda Metro Jaya pada Senin. 60 korban melaporkan keduanya karena merasa ditipu terkait
Dengan pembelian tiket konser Coldplay. Berdasarkan pemeriksaan, keduanya mengaku membuat unggahan.
Layanan jasa titip tiket konser Coldplay melalui akun Twitter @findtrove.id dan mengunggah.
Tiket asli yang telah dipersiapkan sebelumnya. Korban yang berminat diminta bergabung dengan
Grup pesan singkat dan membayar booking slot Rp50.000. Pada 17 Mei, para korban diberi waktu.
Menit untuk melunasi pembayaran tiket yang disepakati. Apabila uang tidak ditransfer, tiket.
Dialihkan kepada orang lain. Dari tangan tersangka pelaku, petugas menyita uang tunai

dan tiga unit ponsel sebuah cpu dan tiga unit ponsel sebuah cpu dan tiga unit ponsel sebuah cpu dan
Beberapa barang bukti lain. Adapun kronologisnya, mereka ini membuka website dengan nama Advent.
Trof_ID, yang mana website ini adalah mereka beli dari Twitter. Dikarenakan website ini.
Sudah lumayan followernya. Kemudian dari website ini mereka membuka atau open jastip.
War ticket Coldplay yang di dalam Twitter ini juga mereka menyampaikan bahwa seolah-olah.
Website ini telah menjual berbagai tiket konser sebelumnya dan berhasil. Pada hari yang sama,
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengimbau masyarakat agar berhati-hati dan
Tidak terjebak pinjaman yang mencekik demi mendapat tiket konser band asal Inggris Coldplay.
Tingginya antusiasme masyarakat untuk menonton konser Coldplay dinilai.
Sandiaga membuat rawan terjadinya pemalsuan tiket. Untuk itu, ia meminta warga lebih berhati-hati.
Dan tidak memaksakan diri. Antusiasmenya sangat tinggi, waktu pre-sale itu 1,5 dan waktu general.
Saya menyampaikan kepada semua masyarakat untuk berhati-hati, untuk tidak terjebak dengan tiket yang palsu.